Suasana ramai pengunjung terlihat di kawasan objek wisata Pantai Melasti Ungasan, Kuta Selatan, Bali.
Kawasan ini menjadi salah satu lokasi yang ramai dikunjungi wisatawan pada libur hari raya Lebaran kali ini.
Pengunjung didominasi wisatawan domestik dari berbagai daerah di tanah air.
Libur Lebaran tahun ini, jumlah pengunjung naik signifikan.
Mencapai 8.000 orang atau 4 kali lipat dibanding hari biasa.
Selain bisa menikmati suasana pantai yang berpasir putih,
Sejumlah spot foto, beach club, hingga pegelaran seni berupa tari kecak.
Menambah daya tarik tersendiri bagi pengunjung untuk menghabiskan libur Lebaran di kawasan ini.
Bahkan jumlah pengunjung yang menyaksikan pementasan tari kecak.
Turut meningkat dua kali lipat dibanding hari biasa yang hanya sekitar 200 orang.
Yang ambil paling bawah 50% Bu.
Ya, biasanya sehari-harinya kami hanya dapat.
Mungkin 100 pak ke atas gitu.
Kalau sekarang kayak kemarin sampai 274 lebih.
Itu yang offline, yang online lagi beda.
Karena online itu kan dia reservasi by aplikasi, Bu.
Objek wisata pantai di kawasan Kuta Selatan banyak diminati pengunjung saat libur Lebaran.
Lantaran menyuguhkan pemandangan yang indah serta lokasinya yang cukup luas.
Pantai Melasti ini.
Pemandangannya bagus, terus dekat dengan gunung dan pantai.
Dengan pantai ya.
Selama ke Bali, berapa hari rencananya dan ke mana aja, Mbak, rencana selain ke sini?
5 hari, terus rencananya itu di daerah Canggu, Kuta, sama Ulu.
Pemandangannya bagus, suka aja gitu.
Gimana Mbak, ada kendala mungkin pas saat ke sini atau terlalu panas cuaca atau gimana Mbak?
Kalau cuaca mungkin panas ya, kalau kendala mungkin nggak ada.
Nggak ada. Tapi macet di jalan di.
Tadi masuknya macet sih, cuma sampai sini udah enggak. Enggak.
Objek wisata pantai di kawasan Kuta Selatan, Bali saat libur Lebaran tahun ini didominasi wisatawan domestik.
Beberapa kendaraan harus antri cukup panjang saat memasuki kawasan pantai akibat tingginya jumlah kunjungan.
Untuk harga tiket masuk ke kawasan wisata pantai rata-rata cukup terjangkau.
Di kawasan Pantai Melasti ini misalnya, harga tiket dibanderol Rp3.000 hingga Rp8.000.
Rupiah per orang untuk anak-anak dan orang dewasa.
Serta biaya parkir kendaraan mulai Rp2.000 hingga Rp10.000 untuk bus-bus besar.
Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiradinata, Badung, Bali.